Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia Edhy Prabowo terciduk Komisi Pemberantasan Korupsi.
Edi Prabowo menjadi menteri pertama di Kabinet Indonesia Maju yang diamankan KPK.
Sebelum menjabat sebagai Menteri KKP, Edhy Prabowo mengawali karir politiknya sebagai kader Partai Gerindra.
Dan menjadi anggota DPR RI periode 2000.
Pada pemilu legislatif 2014 silam, Edi berhasil mempertahankan kursinya sebagai legislator Senayan periode 2014.
Dan menduduki jabatan sebagai Ketua Komisi 4 DPR RI yang membidangi pertanian dan perikanan.
Di Partai Gerindra, Edhy Prabowo juga menduduki jabatan bergengsi sebagai Wakil Ketua Umum sejak tahun 2012.
Saat rekonsiliasi antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto berlangsung,
Nama Edi Prabowo sudah digadang akan mendapat kursi menteri.
Presiden Joko Widodo dan Wapres Ma'ruf Amin akhirnya memilih Edi Prabowo.
Sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan pada Oktober 2019 silam.
Edhy Prabowo sempat dikabarkan positif COVID-19 dan menjalani perawatan intensif di sebuah rumah sakit.
Sampai akhirnya dinyatakan sembuh kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.